Ya, ini sebagai tambahan informasi, selain di Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten, pemungutan suara ulang juga dilakukan di dua TPS di Jakarta pagi ini.
Ya, pemungutan ulang di Jakarta berlangsung di TPS 01 Utan Panjang, Kemayoran, Jakarta Pusat dan TPS 29 Kalibata Pancoran, Jakarta Selatan.
Dan selanjutnya kita ke informasi lain ini, Sabtu malam Presiden Joko Widodo membuat pengunjung sebuah mal di Bogor terkejut.
Ini pasalnya Presiden Jokowi datang dengan putrinya Kahiyang Ayu mengunjungi sebuah toko buku dan sebuah kedai kopi.
Suasana sebuah mal di Bogor, Jawa Barat Sabtu malam langsung riuh saat kedatangan rombongan Presiden Joko Widodo.
Pengunjung mal berdesakan demi berfoto selfie bersama Presiden.
Presiden bersama putrinya Kahiyang Ayu mengunjungi toko buku.
Setelah memborong sejumlah buku, Jokowi lantas menghabiskan malam minggu bersama putrinya di salah satu kedai kopi.
Di kedai kopi.
Ini presiden kembali menjadi pusat perhatian pengunjung.
Usai menikmati kopi sambil membaca buku selama hampir 1 jam, rombongan Presiden kembali bertolak ke Istana Bogor.
Muhammad Juanda, Bogor.